Awalnya masyarakat suku Pasar Balik antusias dengan informasi penetapan Kabupaten Penajam Paser Utara.
Sebagai calon ibu kota negara yang baru karena dianggap akan membawa perubahan yang baik bagi keberadaan suku Paser.
Namun kini, antusiasme itu berbalik menjadi sebuah kekhawatiran.
Suku Pasir Balik yang menjadi salah satu dari 10 subsuku Paser yang kini komunitasnya hampir punah.
Merasa tak pernah dilibatkan dalam proses perumusan ibu kota negara baru.
Terlebih hingga Undang-Undang IKN disahkan.
Kepala Masyarakat Adat Suku Pasir Balik, Sibukdin, menyatakan bahwa semakin merasa terancam.
Karena aset satu-satunya yang ia miliki, yakni warisan rumah panggung.
Yang masih berbentuk khas adat Paser di kawasan Sepaku Lama, Kecamatan Sepaku, terancam tergusur.
Tiga tahun menempati lokasi ini membuat Sibukdin dan seluruh masyarakat adat Paser.
Dengan tegas menolak jika direlokasi ke wilayah lainnya.
Nah, itu kami berharap tanah yang tempat kami bercocok tanam selama berpuluh-puluh tahun.
Bahkan mulai dari nenek moyang kami mungkin ratusan tahun ya di sini, itu diinklap khusus untuk kami masyarakat adat.
Dibikin surat legalitas yang diakui hukum yang sah gitu.
Itu aja harapan kami.
Juga melibatkan, nanti kan IKN ini bukan sedikit membutuhkan tenaga kerja.
Anak-anak kami sudah kehilangan mata.
Pencarian. Tolong anak-anak kami ini diperhatikan, diperdayakan, dibina.
Binasakan, wah, kita lebih baik mati sekarang daripada mati besok.
Pelaksana tugas Bupati Penajam Paser Utara, Hamdan, memastikan bahwa keberadaan masyarakat adat Paser.
Dan seluruh suku turunannya akan tetap diperjuangkan dalam rencana pembangunan ke depan.
Tanpa mengganggu progres pembangunan ibu kota Nusantara itu sendiri.
Salah satunya adalah dengan mengalokasikan anggaran.
Khusus untuk menata kembali daerahnya sebagai wilayah penyangga dari IKN.
Namun ia juga tak menutup kemungkinan.
Jika nantinya negara membutuhkan tanah tempat tinggal mereka.
Maka kompensasi akan diberikan kepada masyarakat adat tersebut.
Kalau melihat konsepnya ya, karena sampai sekarang pun kita belum.
Secara sepenuhnya mendapatkan gambaran utuh dari rencana.
Pemanfaatan ruang di IKN ini.
Tapi berdasarkan informasi awal yang kita terima bahwa.
Diupayakan pembangunan IKN ini sekecil mungkin bersinggungan dengan
Nah, tentu yang kalau ataupun tidak bisa dihindari, ya tentu adalah.
Proses yang dilakukan untuk memberikan kompensasi kepada.
Areal yang dimiliki oleh masyarakat.
Suku Pasar Balik meminta pemerintah agar segera mengesahkan RUU Masyarakat Hukum Adat.
Menyelesaikan konflik agraria mereka hingga melibatkan masyarakat adat.
Dalam progres pembangunan Ibu Kota Negara Nusantara. Ausirion Dholu, Robo Kushartoyo, Penajam Paser Utara.